Kementerian Pemuda dan Olahraga bersama jajaran kementerian yang lain.
Meresmikan logo Asian Games 2018.
Bertepatan dengan Hari Olahraga Nasional di Istora Senayan.
Rabu 9 September 2015.
Burung cendrawasih dipilih menjadi logo Asian Games.
Yang akan diadakan di Jakarta dan Palembang pada 18 Agustus 2018 mendatang.
Cendrawasih yang dijuluki burung surga atau Bird of Heaven.
Merupakan burung khas daerah Papua dan merupakan salah satu kebanggaan masyarakat Indonesia.
Dengan memilih simbol cendrawasih,
Pemerintah berharap prestasi Indonesia dapat terbang tinggi menuju kejayaan di Asia.
Didasari oleh semangat sportivitas dari para atlet.